Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Memprediksi angka kelahiran akan mengalami lonjakan atau baby boom.
Sebab penggunaan alat kontrasepsi menurun selama pandemi COVID-19.
Kepala BKKBN Hasto Wardoyo menjelaskan penggunaan alat kontrasepsi.
Jenis KB suntik periode Februari hingga Maret 2020 menurun.
Begitu juga dengan alat kontrasepsi lainnya.
Di Indonesia rata-rata ada 28 juta pasangan usia subur.
Yang menggunakan alat kontrasepsi tiap tahunnya.

Berarti 60% ya, ada 60%-nya lah yang datang itu. Berarti ada orang yang nggak datang ya, hampir sekitar 200 ribu tidak datang.
Ini contoh suntik saja, karena suntik ini yang cukup banyak ya, yang cukup banyak.
Ini laporan yang masuk ke saya itu seluruh Indonesia ya.
Imbauan pada masyarakat untuk stay at home dan meminimalisir kunjungan area rentan virus.
Seperti rumah sakit atau klinik menjadi penyebab menurunnya penggunaan alat.
Namun, ada juga masyarakat yang tetap mengambil resiko pergi ke klinik untuk
Menggunakan KB agar tak terjadi kehamilan di tengah pandemi COVID-19.
Opsi lainnya adalah menggunakan KB dengan rentang waktu tahunan sehingga tak perlu.
Berkunjung ke rumah sakit setiap bulan.
Sebenarnya saya khawatir, Bu, cuman saya lebih khawatir lagi saya hamil gitu.
Saya juga takut gitu kan sama virus-virus yang sekarang lagi melanda.
Memastikan tidak terjadi kekurangan pasokan alat kontrasepsi di seluruh tanah air.
Masyarakat diingatkan pentingnya menggunakan alat kontrasepsi agar tak terjadi kehamilan.
Dan bagi ibu hamil, diimbau agar selalu menjaga kesehatan di tengah pandemi COVID-19. Tika Barem.